Harga sejumlah bumbu dapur di Pasar Arjowinangun, Pacitan, Jawa Timur mulai mengalami
Kenaikan sejak pertengahan bulan lalu. Kenaikan paling tinggi terjadi pada cabai rawit merah.
Jika sebelumnya cabai rawit merah dijual Rp30.000 per kilogramnya, hari ini harga cabai rawit
Menembus Rp65.000. Kenaikan harga juga terjadi pada bawang merah. Dari sebelumnya
Rupiah menjadi Rp30.000 per kilogramnya. Tak seperti bawang merah, harga bawang putih masih
Stabil sebesar Rp23.000 per kilogramnya. Meski harga sejumlah bumbu dapur naik, warga tetap
Pembelinya karena hanya sedikit pedagang yang berjualan. Sementara harga kebutuhan pokok seperti
Telur, minyak goreng, gula, serta sayuran juga mengalami kenaikan antara Rp500 hingga Rp1.000.
Hari Raya Kurban ini ya jelas ada, karena kan yang jualan juga nggak ada. Jadi kita terpaksa mau beli ya.
Terkait kenaikan harga sejumlah bumbu dapur, pedagang mengaku disebabkan adanya kenaikan.
Harga dari pemasok. Cabai 65, Mas. Penyebabnya naik itu apa? Nggak tahu. Beli sudah mahal gitu.
Masih di Jawa Timur, kenaikan harga sejumlah bumbu dapur juga terjadi di pasar tradisional.
Di Jombang. Harga cabai rawit merah di Pasar Pon Kelurahan Kaliwungu naik dari sebelumnya Rp45.000.
Meski begitu, karena kebutuhan, pembeli pun terpaksa mengurangi belanjaannya untuk menutupi.
Kenaikan harga. Gimana ya sekarang ya dikurangi.
Sementara bagi pedagang pasar, PPKM darurat berdampak signifikan dengan turunnya jumlah pembeli mereka.
Yang sebagian besar adalah pedagang kaki lima.
Selain cabai rawit merah, harga kebutuhan dapur lainnya di Pasar Pon juga naik.
Seperti bawang merah dari Rp20.000 menjadi Rp28.000 per kilogramnya.
Harga tomat dari Rp10.000 menjadi Rp16.000 per kilogramnya.
Dan harga cabai merah besar dari Rp20.000 menjadi Rp25.000 per kilogramnya.
Tim Liputan CNN Indonesia.